Lepas dari pengawasan orang tua, anak balita laki-laki berusia 18 bulan ditemukan tewas akibat tenggelam di kali sedalam 1 meter di dekat rumahnya.
Peristiwa itu terjadi di Desa Palangiseng, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan pada Minggu malam.
Sebelumnya korban bermain pada Minggu sore di rumah tetangganya.
Warga yang melakukan pencarian selama 4 jam akhirnya menemukan jasad korban mengapung di kali yang berjarak 500 meter dari rumah korban.
Tiba di rumah duka, jasad korban disambut tangisan keluarga korban.
Nenek korban jatuh pingsan lantaran tak kuasa menahan duka meski telah ditenangkan oleh aparat kepolisian.
Meski pihak keluarga menolak proses otopsi, petugas kepolisian tetap melakukan penyelidikan untuk memastikan penyebab kematian korban.
Setelah dilakukan mencari si sang anak, tidak ditemukan.
Kemudian tidak lama kemudian korban ini.
Temukan di sebuah lokasi yang kayaknya kayak seperti apa tempat saluran air.
Ditemukan oleh masyarakat.